Jelang libur panjang hari besar Natal dan juga Tahun Baru,
Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Mempersiapkan jalur transportasi dan kesiapan armadanya.
Jalur darat dan juga udara diprediksi akan menjadi dua pilihan utama masyarakat.
Untuk menghabiskan waktu selama libur Natal dan juga Tahun Baru.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memastikan setiap jalur.
Baik kereta api maupun jalan tol.
Baik yang lama dan juga yang baru siap digunakan dan dilintasi oleh masyarakat dengan aman.
Sementara di jalur udara, Kementerian Perhubungan merekomendasikan.
Agar masyarakat memilih tanggal yang tidak terlalu ramai.
Terutama di hari Senin sampai dengan Kamis.
Apalagi pada hari Senin dan juga Kamis.
Pemerintah telah memastikan akan ada harga tiket pesawat murah bagi masyarakat.
Pemerintah memperkirakan puncak mudik atau liburan Natal dan juga Tahun Baru 2019.
pada tanggal dua puluh satu dan dua puluh dua desember dua ribu sembilan belas
2019. Kita melihat Nataru.
Memang yang paling masif itu adalah.
Satu itu darat, kedua itu udara, kereta api, baru menggunakan laut. Ya.
Nah, apa yang kita lakukan, kita memang satu memetakan.
Kegiatan-kegiatan pergerakan darat itu akan seperti apa.
Masifnya pasti ke Jawa Tengah ya.
Nah, oleh karenanya kami hari Minggu nanti.
Akan melakukan cek terhadap tol elevated ya, dan juga Cipali.
Yang ditenggarai banyak kecelakaan dan kurangnya rest area.
Kita pastikan bahwa urat nadi utama ke arah timur itu berjalan dengan baik.
hari minggu kami akan disana

Kabar baik bagi dunia penerbangan komersial di Indonesia karena pemerintah memastikan akan ada harga tiket khusus setiap Senin sampai dengan Kamis.
Pemerintah juga memastikan bahwa maskapai telah berkomitmen untuk menjual tiket.

Ya, yang banyak sosmednya itu tiket.
Dan yang kedua adalah pelayanan ya.
Nah, kami sudah mendapat konfirmasi dari Garuda.
Ya, bahwa.
Begitu ya Pak Fikri ya?
Mulai hari ini di campaign kapan akan.
Jadi tugas saya sudah saya jalankan, kami bersama-sama Kementerian BUMN dan Kementerian SDM mengkoordinasikan.
Dan Garuda sudah melakukan.
Dan insya Allah lain juga mengikuti.